Dan untuk mengetahui informasi terkini pasca erupsi Gunung Semeru, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Wakil Bupati Lumajang, Indah Amperawati.
Selamat sore Ibu Wakil Bupati.
Selamat sore, assalamualaikum.
Ibu Indah, ini kan muntahan awan panas guguran Gunung Semeru sudah sampai radiusnya 19 km.
PVMBG menyebut ini mengancam wilayah pemukiman warga desa.
Kondisinya di lapangan seperti apa, Ibu Indah?
Ya, karena secara teori status awas itu jarak amannya adalah 19 km.
Tadi kami sebelum status awas jam 9 ketika kami naik ke pos pantau Semeru.
Itu kami sudah menghimbau kepada seluruh masyarakat.
Dan aparat dari aparat kecamatan, desa, TNI Polri.
Untuk kemudian pada radius 11 km harus tidak ada satu orang warga pun berada di rumahnya masing-masing.
Dan tidak ada aktivitas apa pun pada radius 15 km.
Itu ketika status siaga.
Dan ketika status dinaikkan jadi awas,
Maka tentu secara teori.
Km itu adalah lokasi yang harus disterilkan.
Proses evakuasi untuk warga mengungsi sejauh ini seperti apa, Ibu?
Apakah kemudian seluruh warga di dua desa sudah mengungsi?
Sudah tiba di lokasi pengungsian?
Tadi seperti tahun lalu.
Kali ini banyak waktu untuk warga bisa.

Panas guguran itu mulai jam 2 lebih 46 menit.
Karena saat itu masih kecil, masih kecil.
Juga semakin besar.
Dan banyak waktu warga untuk kemudian.
Selain pengalaman tahun lalu.
Kita juga sudah siap.
Untuk mengevakuasi dirinya.
Sehingga kami aparat tidak kesulitan begitu.
Hanya ada satu dua warga yang agak bandel begitu.
Dan kami dibantu oleh TNI untuk mengevakuasi.
Sebagian besar warga sudah patuh terhadap keselamatan dirinya masing-masing.
Hanya tadi sebagian besar warga yang menempati relokasi hunian baru.
Yang akibat erupsi tahun lalu.
Itu di relokasi Huntara yang baru.
Itu sebenarnya berdasarkan perkara.
Karena ada dalam zona hijau, zona aman.
Tapi karena abunya sampai ke arah relokasi.
Dan suasana sangat gelap.
Mereka panik karena trauma.
Karena isinya adalah orang-orang yang trauma ya.
Sehingga mereka lari.
Dan mereka memilih ke Balai Desa Nangga.
Balai Desa Tumpeng.
Dan balai desa-balai desa yang lain saat ini. Gitu.
Oke, Ibu, meskipun sebagian besar sudah berhasil mengungsi begitu ya.
Kalau kita cek datanya.
Berapa jumlah pengungsinya Ibu sampai sore hari ini?
Apakah sudah ada data yang dikumpulkan?
Di Kecamatan Candipuro.
Dan sekitarnya itu sekitar 800-900 pengungsi.
Di Kecamatan Pronojiwo juga.
Kurang lebih sekitar 900-an.
Dan itu tersebar di beberapa balai desa.
Kemudian gedung-gedung sekolah.
Dan bagian lagi.
Mereka memilih untuk ke rumah keluarganya.
Baik, artinya ada sekitar 1.700 warga.
Dari dua kecamatan yang mengungsi ya saat ini, begitu Ibu?
Bisa kita ambil jumlahnya mungkin sekitar 1.700 warga dari dua kecamatan di Lumajang yang mengungsi ya, Bu.
Candipuro dan Pronojiwo.
Oke, ada korban luka mungkin Ibu yang sudah berhasil didata?
Ada korban luka, Ibu?
Tidak ada korban luka.
Tetapi tadi ada pengungsi yang mungkin karena panik dia jatuh.
Jatuh begitu dan sekarang dirawat di rumah sakit.

Jadi bukan karena.

Ada.
tapi karena jatuh saja
Yang harus segera ditangani di Rumah Sakit Pasirian.
Ada urat yang putus begitu.
Kemudian yang kedua ada seorang ibu pingsan.
Dan ada bayi yang
Umur sekitar 2 minggu.
Mungkin karena ibunya panik, semuanya kaget.
Dia juga panas badannya dan sudah dirawat di puskesmas.
Kita pastikan terutama dua makhluk yang rawan bencana ini adalah perempuan dan anak-anak.
Kan dalam kondisi baik-baik.
Kebutuhan bantuan, kebutuhan logistik apa yang diperlukan oleh para pengungsi sampai hari ini, Ibu?
Yang mungkin bisa nanti diberikan oleh pihak-pihak terkait kebutuhannya?
Sampai saat ini tidak terlalu banyak ya kebutuhan.
Karena mereka dalam kondisi yang ketika mengevakuasi dirinya itu dalam kondisi yang siap.
Jadi mereka sudah bawa kebutuhan-kebutuhannya sendiri.
Jadi dari tadi makan siang karena dapur umum kami belum siap untuk masak.
Di dinas sosial beli di warung-warung yang sejumlah pengungsi itu.
Dan alhamdulillah tadi sudah selesai dan teratasi semua.
Untuk makan malam kita sudah lebih siap lagi untuk pesan.
Banyak 2 ribuan nasi kotak.
Dan itu ini sudah mulai terdistribusi untuk makan malam.
Untuk selanjutnya, kami sudah berkoordinasi dengan Dapur Umum PMI.
Dan sekarang PMI sudah mendirikan dapur umum di Balai Desa Penanggal.
Dan Allah nanti akan ditindaklanjuti juga dengan dapur umum dari Dinas Sosial.
Baik, artinya masyarakat tingkat kesadarannya sudah cukup tinggi begitu ya.
Sehingga ketika ada erupsi Gunung Semeru.
Dan ada awan panas yang berguguran.
Mereka sudah menyiapkan diri, menyiapkan keperluan.
Dan mereka bisa melakukan pengungsian.
Tingkat kesadaran masyarakat di sana sudah cukup tinggi berarti Ibu Wakil Bupati ya?
Pengalaman setahun lalu.
Jadikan mereka daya kepekaan terhadap antisipasi dan mitigasi bencananya sudah lumayan lah.
Dan kebetulan selama setahun sejak erupsi kemarin.
Kami mendirikan pos pantau yang diisi oleh teman-teman BPBD.
Di lokasi yang memang pantauan langsung Gunung Semeru.
Itu di Curah Koboan.
Jadi ya aremnya sudah mulai jalan lah. Baik.
Baik, Ibu Indah, muntahan awan panas dari Gunung Semeru ini sudah sampai menyentuh ke jembatan Geladak Perak.
Apakah kemudian ada akses jalan yang terputus?
Atau bagaimana Ibu? Sudah bisa dicek ke sana?
Jadi memang itu lintasan yang memang sudah kami tutup.
Sejak awal lintasan ke arah Koboan, Geladak Perak,
Beberapa lintasan lainnya sudah kita tutup sejak awal.
Ada jembatan di Kajar Kuning itu malah jembatan baru.
Di Kajar Kuning yang baru selesai itu sudah tertutup oleh material.
Mungkin beberapa waktu yang akan datang kita cek apakah ada kerusakan atau hanya sekedar tertutup.
Jadi memang daerah-daerah yang agak perak.
Memang daerah yang aliran lahar ya.
Jadi memang sudah kita sterilkan pagi.
Oke, baik, terakhir Ibu Wakil Bupati, ada himbauan bagi warga karena himbauan ataupun.
Masukan dari PVMBG untuk menghindari sungai ini.
Warga agar menghindari sungai karena kekhawatiran secondary explosion.
Himbauan dari Wakil Bupati.
Pada seluruh masyarakat di dua kecamatan ini.
Pronojiwo dan Candipuro untuk tidak mendekati zona-zona yang memang itu disterilkan.
Jadi radius 19 km jangan sampai ada satu warga pun masuk.
Jangan sampai ada aktivitas apa pun.
Kalau memang mereka nyaman di balai desa yang kita siapkan, ya tetap di balai desa.
Sampai kondisi kita nyatakan dan dinyatakan oleh PVMBG itu aman.
Oke, baik, baik.
Warga harus menaati himbauan dari pemerintah setempat begitu ya.
Demi keselamatan masing-masing dan tetap waspada.
Dan semoga segera reda erupsinya di sana dan semuanya selamat dan juga sehat.
Terima kasih sekali Ibu Wakil Bupati Lumajang, Ibu Indah Amperawati.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Ibu.
Satu lagi, kondisi terakhir.
Oke, silakan Ibu.
Ya, jadi awan panas guguran sudah berhenti sore ini.
Oke, awan panas guguran sudah berhenti.
Ya, tapi tetap kita pantau ya.
Statusnya belum turun ya Ibu ya, masyarakat harus tetap waspada.
Kasusnya belum turun, masih awas.
Tapi awan panas guguran sudah berhenti, abu sudah tidak ada, dan hujan sudah tidak ada.
Dan cuaca cerah.
Oke, semoga kondisinya baik baik saja dan lebih baik lagi besok warga bisa kembali lagi ke rumahnya masing-masing.
Dan semuanya sehat. Terima kasih sekali Ibu Indah atas waktunya kepada kami, CNN Indonesia Newsroom.
Sehat selalu, Ibu.